Inilah rekaman video dari nelayan Natuna Kepulauan Riau yang menunjukkan kapal mereka dihampiri atau didekati kapal Coast Guard atau kapal penjaga pantai Tiongkok.
Jarak antara kapal Coast Guard Tiongkok dengan kapal nelayan Natuna terlihat sangat dekat dan saling beriringan.
Nelayan Natuna bernama Dedi yang merekam video menyebut peristiwa itu terjadi pada tanggal 13 September lalu ketika mereka sedang memancing ikan di Laut Natuna Utara.
Dia mengatakan kapal Coast Guard Tiongkok menghampiri kapal mereka dan meminta untuk pergi dari lokasi tangkapan ikan karena lokasi tersebut sudah masuk di perairan Laut Tiongkok Selatan.
Padahal menurutnya perairan itu masih masuk perairan Indonesia.
Tidak hanya dikejar kapal Coast Guard Tiongkok,
Nelayan Natuna juga merekam kapal perang Amerika yang lengkap dengan pesawat tempur yang terlihat sebanyak 5 buah. Kapal perang diisi dengan pesawat.
Dede menambahkan peristiwa dikejar kapal asing bukanlah pertama kali. Kami sedang mancing, mungkin kemungkinan.
Lihat kami mancing. Ataupun di posisi itu mungkin wilayah dia, dia ngaku wilayah dia. Itu hari Senin jam 9 pagi ya, tanggal 13. Mungkin daerah itu dia ngaku wilayah dia. Setahu aku wilayah itu kalau aku lihat di peta itu masih wilayah Indonesia. Sementara itu, Ketua Aliansi Nelayan Natuna Henry mengatakan nelayan Natuna sering diusir kapal-kapal berbendera asing. Menjawab isu kapal asing berkeliaran di wilayah Indonesia, TNI Angkatan Laut melakukan pantauan udara di perairan Natuna Utara.
Pada 17 September 2020.
Panglima Koarmada 1 Laksamana Muda Arsyad Abdullah menyatakan tidak melihat adanya kapal perang asing di perairan Natuna Utara.
Hanya ada satu kapal tanker yang melakukan izin lintas damai di wilayah landas kontinen Indonesia.
Panglima Koarmada 1 menjelaskan kapal asing termasuk kapal perang yang melakukan lintas damai di zona ekonomi eksklusif tidak memerlukan izin dari Indonesia.
Bagi negara lain yang ingin memanfaatkan sumber daya alam di ZEE ataupun di landas kontinen.
Dia boleh, namun harus ada izin dari pemerintah Indonesia.
Namun apabila dia hanya melintas, itu tidak masalah, silakan tanpa izin.
Jadi mungkin ada beberapa viral yang kita lihat, ada kapal-kapal yang difoto oleh nelayan atau video.
Jadi kapal perang boleh saja melintas, atau kapal ikan boleh saja melintas.
Sebelumnya, pada Senin 13 September 2021, nelayan Natuna melihat kapal perang Tiongkok berkeliaran.
Informasi dari nelayan Natuna, ada 6 kapal Tiongkok yang mereka lihat.
Yakni satu kapal induk, tiga kapal perang, dan dua kapal Coast Guard.
Tim Liputan CNN Indonesia.